Memanfaatkan pertemuan tingkat Menteri ASEAN pada agenda ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime AMMTC ke-17.
Kapolri menjamu seluruh delegasi menikmati sunset serta welcome call tank spesial dengan berlayar menumpangi kapal wisata Pinisi Lakosai.
Perjalanan menikmati keindahan pemandangan alam Labuan Bajo dilakukan usai menjamu para tamu delegasi menyaksikan parade marching band Taruna Akpol dan Kirab Budaya pada Minggu sore.
Jamuan ramah tamah sambil menikmati keindahan momen sunset Labuan Bajo dilakukan di atas kapal Pinisi Lakosai sambil mengelilingi pulau-pulau cantik sekitarnya, diiringi alunan musik sasando.
Kepada tamunya, Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo mengatakan selain wadah saling mengenal antar negara,
Pertemuan AMMTC ke-17 diharapkan semakin melengkapi hubungan formal antar negara untuk memastikan tidak ada peluang bagi pelaku kejahatan transnasional.
Over the next 2 days, we will discuss the development in transnational crime and strengthen our cooperation as a tangible step in facing these crimes. This meeting provides an excellent
Opportunity to get to know each other better. I believe that the informal relationship among delegates will complement the formal relationship between our nations. This relationship ensure no chance for criminal to hide.